Saya sebagai Ketua G20 2022 bersama pemimpin G20 lainnya menekankan pentingnya peran olahraga.
Untuk kesehatan dan dapat mempersatukan dunia, terutama pada saat ini.
Kesuksesan Olimpiade dan Paralympic Games berikutnya di Paris tahun 2000.
Milano Cortina untuk tahun 2026, Los Angeles untuk 2028, Brisbane untuk
Dan Youth Olympic Games di 2024 di Gangwon dan Dakar di 2026 akan menegaskan pentingnya.
Netralitas politik dalam acara.

Serta otonomi organisasi olahraga.
Dalam kesempatan ini, saya menyampaikan kesediaan dan kesiapan Indonesia.
Sebagai tuan rumah Olympics 2036 di Ibu Kota Nusantara.